Mendingan sekarang lu cabut.
Sebelum mereka semua ngeroyok lu.
Jangan ribut di sini ya.
Urusan kita belum selesai.
Dia kelihatannya dendam banget sama gue.
Dia nuduh gue yang bikin ceweknya dia celaka.
Semoga hari ini gue gak ketemu lagi sama tuh cowok.
Gue gak pengen sedih lagi.
Karena mikirin.
Kalung gue yang udah dihilangin sama dia.
Kalau kamu masih sedih.
Gak apa-apa loh sedih.
Jangan dipaksain gitu dong senyumnya.
Enggak lah, I'm okay, Pa.
Kayaknya kamu harus punya pacar deh.
Masanya papa nyuruh aku punya pacar.
Tapi kayaknya kamu butuh teman buat sharing deh.
Kalau kamu ada masalah, jadi.
Papa punya ide.
Papa bisa kenalin kamu.
Ke anak teman bisnis papa.
Dia anaknya ganteng, baik.
Dan kayaknya cocok buat kamu.
Kak Deyan mana, Pa?
Kakak kamu tuh udah pergi dari tadi.
Yaudah, kalau gitu aku juga mau siap-siap mau berangkat kampus.
baik pak pak
Katanya nggak ada apa-apa.
Tapi sarapannya ditinggalin gitu aja.
Permisi. Saya lihat dari tadi Mbak kayak lagi kesusahan.
Mobilnya mogok. Iya, Mas. Tadi tiba-tiba aja.
Oke, boleh saya periksa dulu mobilnya?
Oh iya, sebentar, Mas.
Alhamdulillah sudah nyala, Mas.
Iya mbak, tadi begitu saya cek.
Ternyata bermasalah sama akinya.
Ini kan jenisnya aki kering.
Kalau udah sekali bermasalah lebih baik langsung diganti.
Oh ya, baik, Mas.
Mas, ini ada sedikit buat Mas.
Sebagai tanda terima kasih.
Nggak usah, Mbak.
Saya nggak butuh imbalan atau apa pun.
Saya permisi ya.
Makasih banyak, Mas.
Belum cukup loh bikin cewek gue celaka.
Gue gak ngerti sama sekali.
Jelas-jelas gue yang pengen lo tabrak.
Kenapa lo yang marah-marah?
Gara-gara lo, gue sama Liora kecelakaan.
Dan sekarang Liora nggak bisa jalan.
Gue bilang berhenti.
Bu, kenapa, Bu?
Tadi tiba-tiba diserang sama orang yang jaket hitam.
Gue kasih tahu sama lo ya.
Mendingan sekarang lu cabut.
Sebelum mereka semua ngeroyok lu.
Jangan ribut di sini ya.
Urusan kita belum selesai.

kalian deh nan
kamu ada yang mounted
Sama gua.

Celaka.
apa keuangan kamu sekarang
Dia yang salah.
Jadi, seperti yang telah saya terangkan sebelumnya.
Bahwa tujuan dari etika dalam bisnis itu.
Itu untuk mewujudkan manajemen bisnis yang baik.
Dan jujur, menghindari bisnis yang penuh tipu-tipu.
Jadi memang ada aturannya.
Berikut saya akan tuliskan beberapa pendekatan efektif dalam bisnis yang etik.
Satu, bahwa perusahaan harus memberikan informasi secara jujur.
Yang kedua, menghindari menjelekkan produk dari kompetitor.
Jangan bohong.
Serius loh.
Lo gak percaya banget sama gue.
Saya perhatikan kamu tuh ngobrol terus ya.
Iya.
Sekarang kamu jelaskan beberapa pendekatan etika bisnis dalam perusahaan.
Yang baru saja saya terangkan tadi.
Masa kamu nggak tahu sih?
Kan baru saja saya jelaskan.
Masih belum paham kali, Pak.
Coba Bapak tanya masalah pendekatan hati.
Pasti detail banget tuh dijelasin sama dia.
Tolong kamu konsentrasi ya.
Ini anak-anak beli makan pada lama banget sih.
Yaudah, kita susulin aja.
Kayak kesel gitu mukanya.
Ya.
Gue ada sedikit trouble.
tapi udah gue kelarin
Perasaan yang kemarin belum habis.
Lo pada masih inget kan rencana kemarin?